Yang satu punya jin jadul, yang satu punya jin jahil. Mana? Nggak kelihatan tuh, nggak ada batas. Ya jelas aja.
Kelihatan. Ayah, apa aja ormas-ormas ya Ngapain sih, Bos? Udah kayak ormas manusia.
Aja pakai dibatas-batasin. Lapak, ntar akhirnya berantem, rusuh, tawuran. Mendingan bagi dua. Ini udah dibagi dua.
Jangan balas keburukan dengan keburukan. Harus tetap baik. Kalau ada yang nakal, udah jauhin aja.
Nggak usah ikut-ikutan, ya. Iya ya. Jun, kalau ada yang nakal, kasih tahu Kak Raya biar kakak beri.
Kamu ngajarin kayak gitu sama adik kamu?
Ya udah ya, Bu. Jun berangkat dulu ya. Masih ada.
Jangan dibiasain sisain makanan. Nih, nah, makan.
Kalau ada sesuatu yang nggak penting, langsung pulang aja. Jangan ke mana-mana dulu ya.
Jangan lupa sholat ya. Iya, Bu.
Hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Salam.
Kak, kakak duluan deh. Kenapa? Nunggu temen.
Temen. Perasaan temen kamu cuman Belo.
Ya gitu deh. Ya udah sih, lagian Kak Raya juga males jalan bareng sama anak kecil.
Hah? Ya.

Dah.
yaudah kak raya jalan dulu deh
selamat pagi bu jun
Selamat pagi, Bos Jun.
selamat pagi bu jun
selamat pagi bu jun
Om Jin udah buang botolnya.

Tapi aku nggak bawa sepeda.
Om Jin naik apa dong, Bos Jun?
Om Jin terbang aja.
Jin terbang.
Bukan, maksudnya pesawat terbang.
Om Jin mau bikin sepeda ini cepat bagai roket.
cepat bagai roket
Aku jadi lali. Yang mana garis perbatasannya?
Nah, sebelah sini garisnya. Sebelah sini. Aduh.
Ampun ya.
Dia lagi, dia lagi.
Im đi. Ada di.
Nggak tahu ini kadal buntung.
Aduh, tas gemblok.
Kita mau ngasih kabar.
Ada kabar genting, Bos, dari Sister Gina.
Ada gini cantik, cantik.
Yang gini, kanannya sama aja.
Udah gitu dimasukin ke dalam botol.
Untungnya ada kita berdua ya yang nemuin tuh jini.
gak tau makannya
Dulu. Itu makanan. Enggak taunya.
Ada di dalam botol.
Udah kayak ikan cupang di dalam botol.
Ini menyangkut harga diri.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Siapa pelakunya? Kasih unjuk gini.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Kok cepet banget?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Apa lagi sih?
Ada perbatasan.
Wilayah.
Jadul, yang satu punya jin jahil. Mana?
Kelihatan tuh nggak ada batasnya. Ya jelasnya kan kelihatan. Ayah, apa aja ormas-ormas ya Tahu, ngapain?
Dibatas-batasin, lapak, ntar akhirnya berantem, rusuh, tawuran.
Eh, mendingan bagi dua.
Ini udah dibagi dua.
Jahil, Upin, Ipin. Terus urusan Jinny gimana? Oh iya.
Kita berpikir, berpikir.
Mikir jangan sini-sini, ke sana dong.
Pusing, pusing, kepala aku.
Ban yang Bandung, ban yang Bandung.
Bos, kok terbangnya rendah banget sih?
Agak tinggian gitu.
Aku lagi mencari Pangeran Jin.
Sepedanya mundur sendiri.
Soalnya kalau kita nggak mundur, nanti kita nabrak jin.
Bosun sekolah aja biar mereka urusan Om Jin.
Kamu ngomong sama siapa sih, Jun?
Udah berangkat yuk.
Itu mau dibawa ke kamar.
Dibawa kemari.
Aku mau manfaatkan dia.
Aku menciptakan.
Senjata remote kejahatan.
Baru beli ya.
Dari Pasar Glodok.
Belum kehebatannya.
Apa sih kehebatannya?
itu kayak kar ini bos
Hmm.
Ya yang begini.
Nempel ke tembok.
Ya.
Meragukan kehebatan.
Ini pada ngapain?
Ini ngadang-ngadang jalan.
Preman bukan.
di tengah tengah ngak reda
Ngapain nabrak-nabrak? Ya gua mau lewat. Eh, mana teko ajaib? Gua mau masukin lu. Gua mau balikin lu ke
Kerajaan jin. Ya, ayo. GGMD. Apa tuh GGMD? Gua nggak mau. Buah. Bos, sikat. SSGD. Apaan tuh SSGD? Suka-suka gue deh.
Ah, BL. Apa itu? Botak lu. Hah.
Ini harus dikasih pelajaran nih, kayak nggak pernah sekolah.